Sumeh Jarwanto dan Lilis Darlis Regar kini hanya bisa berlapang dada.
Pasangan suami istri warga Bandung, Jawa Barat ini seharusnya berangkat umroh pada pertengahan Februari 2020.
Namun keberangkatan keduanya mau tak mau harus tertunda hingga batas waktu yang belum bisa dipastikan.
Setelah Arab Saudi mengeluarkan larangan masuk bagi warga negara Indonesia.
Semuanya sudah siap, sampai kita suntik meningitis juga sudah.
Termasuk yang untuk apa namanya bag yang untuk dari travel juga sudah kita terima.
Jadi tinggal berangkat aja pokoknya, semuanya sudah siap.
Tinggal berangkat, tinggal nunggu waktu, berangkat, yaudah.
Tiba-tiba lockdown, ya kita akhirnya di rumah saja dan bersabar lagi.
Adanya larangan masuk.
Arab Saudi juga turut berimbas pada bisnis travel umroh.
Tak sedikit yang harus menelan kerugian lantaran secara mendadak.
Harus menunda keberangkatan puluhan bahkan ratusan jemaah yang menjadi konsumennya ke Tanah Suci.
Itu yang disebut saya mumet ya, karena ujuk-ujuk itulah.
Itu kan tidak ada direncanakan.
Atau misalkan begini, ada waktu lah, kita dikasih waktu, ini 3 hari lagi akan kita tutup lah gitu kan.
Kami juga sudah belanjakan ya kepada vendor-vendor kami begitu ya, dari tiketing dan sebagainya.
Gitu ya. Jadi operasional kami kan terus harus jalan.
Begitu ya di travel kami ini ada karyawan, ada biaya-biaya operasional yang lain.
Pengelola travel umroh berharap pembatasan ini tidak berlangsung lama.
Mengingat selama masa pandemi COVID-19, calon jemaah umroh Indonesia sudah mengikuti berbagai persyaratan.
Dan juga agar kerugian finansial tidak terus membengkak.